Kamu jangan banyak bohong ya.
Kamu tuh emang sengaja ya ngambil sepatu Tiara supaya Tiara nggak balik ke sini.
Enggak, Ma. Aku nggak ngumpetin sepatu Tiara.
Emang seharusnya kamu tuh pergi dari sini.
Kau pergi. Nela, Nela.
Aku pergi, Bu. Aku nggak mau pergi, Bu.
Tiara pasti balik deh.
Aku gak jualan.
Mama sama Maya gak bisa makan dan minum obat.
Mama sakit gangguan jiwa.
Kuda yang lumpuh gak bisa.
Pak.
Jangan.
Saya.
Kasian sekali Intan.
Dia masih kecil.
Tapi terpaksa harus kerja keras mencari uang demi ibu dan neneknya.
Bapak tidak akan mengeluarkan kamu dari sekolah.
Dan kamu Bapak izinkan tetap jualan di sekolah ini.
Tapi ingat, harus di jam istirahat.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Anak-anak, mulai hari ini kalian diperbolehkan untuk membeli jajanan yang dijual oleh Intan.
Karena Intan sudah mendapat izin resmi dari Bapak Kepala Sekolah.
Intan ini bukan hanya menjual jajanan tersebut, tapi dia juga membuatnya sendiri loh.
Ini dia lakukan untuk membantu ibu dan juga neneknya.
Benar kan, Intan?
Nah, karena Ibu sudah melihat kecerdasan dan kerja keras Intan,
Maka ibu memutuskan bahwa Intan yang paling cocok untuk menjadi ketua kelas kalian di sini.
Tepuk tangan dulu semua untuk Intan.
Karena gitu aja, Tan dipilih jadi ketua kelas sih?
Padahal seharusnya kan aku yang lebih cocok.
Banget sih tuh orang.

itu lagi ngapain ya

Dia.
Tiara, kamu lagi ngapain, Nak? Tante.
Ada praktikum IPA, Tante.
Jangan telat ya, Nak. Iya, Tante. Tanah.
Yang menyelimuti bumi. Nah, yang mana tumbuhan
Dapat hidup di dalam.
Itu adalah batu-batuan, tumbuh-tumbuhan, dan juga.
Juga hewan-hewan yang membusuk.
Terkubur di dalamnya. Ya. Proses pembentukan.
Nanti ulangan keluar loh ya.
Ini pelajaran soal tanah ya.
Baik, sekarang kalian silahkan.
Berganti pakaian untuk pelajaran olahraga.
Pelajaran sains kita lanjutkan besok lagi ya.
Sampai jumpa anak-anak.
Tiara, kita keluar bareng yuk.
Kamu keluar aja duluan.
Aku mau ikat tali sepatu dulu.
Oh yaudah, aku duluan ya.
Kalau jajanannya Intan kasinan semua.
Pasti teman-teman gak ada yang mau beli lagi.
Kenapa sih makanan asin kayak gini kamu jual?
Ntar kalau kita sakit gimana?
Kamu mau tanggung jawab?
Iya nih benar, ini asin banget.
Masa sih asin?
Loh, kok bisa keasinan?
Padahal aku kalau masak selalu benar.
Kenapa bisa jadi keasinan?
Sekarang aku nggak punya uang.
Dan makananku dibuang-buang semua.
Iya, buat teman-teman juga, Pak.
Yang banyak ya, Pak. Dia datang. Yeay,
Udah dateng.
Makanan dari Bapak ya. Aduh.
Bapak langsung permisi ya.
Aku bawain makanan loh buat kalian.
Ini nih teman-teman nih.
Papa aku ngirimin.
Buat kalian tuh.
Jangan rebutan, jangan rebutan.
Makasih.
tiara kamu baik deh
Lama.

Tiara, kamu
rasain kamu intan
Mak. Udah makan.
Masa dia nggak jualan?
Kalau dia ngeliat biasanya cari uang semangat.
Rasanya nggak mungkin kalau sampai dia nggak jualan.
Ya, moga-moga dia cuma pengen istirahat.
Kita pergi dulu ya.
Intan mau ke mana? Ini kan sudah sore.
Aku mau ketemu Om Malaikat baik hati.
Yaudah, kita pergi dulu ya.
Ini kenapa sepatu Tiara di kamu, hah?
Kamu umpetin ya?
Kamu jangan banyak bohong ya.
Kamu tuh emang sengaja ya ngambil sepatu Tiara.
Supaya Tira nggak balik ke sini.
Ngaku kamu.
Enggak, Ma. Aku nggak ngumpetin sepatu Tiara.
Mas, harusnya kamu tuh pergi dari sini.
Bella tenang. Aku pergi, Bu. Aku mau pergi, Bu.
Tiara pasti balik.